Emang dasar usil nih orang satu.
Loh, kok bisa sih?
Yaudah, sekarang saya ke sana ya.
Kenapa, Pak? Ada masalah sedikit di kantor.
Ya udah, Papa tinggal ya.
Wi, tinggal dulu ya.
Vin, sorry ya gue jadi ngerusuhin weekend lo.
Lagian gue juga gak ke mana-mana.
Ya, hitung-hitung bantu bokap.
Bantu bokap lo.
Apa takut dikurangin uang jajan kalau nggak nurut?
Kalau harus nemenin seharian.
Terus Rara Yocin ngajak ketemu.
Gue harus alasan apa nih?
Atau kalau Dewi cerita sama Rara gimana?
Kan mereka lagi deket.
Pesanannya udah semua ya, Pak.
Nona, ini beta punya.
Jus semangka kok kenapa tidak dingin sekali?
Ini dingin banget, Pak. Itu lo jelas-jelas esnya banyak.
Tadi beta baru rasa pake beta punya tangan ini.
Tapi dia tidak dingin.
Beta ini toh kalau minum.
Harus suka yang dingin-dingin.
Ya udah kalau gitu saya ambil es baskom dulu ya Pak Nadif.
Ya ampun, baskom.
Besar begini berarti.
Ya katanya mau dingin.
Ini juga beta punya roti bakar.
Kenapa ada hitam-hitam semua?
Bapak pesannya apa?
Ya pasti ada hitam-hitamnya.
Kalau bapak nggak mau ada hitam-hitamnya.
Mending pesen roti kukus tau gak?
Nona ini paling keras kepala sekali.
Beta mau bicara sama bapak yang tadi.
Gak usah, yaudah.
Kayak gitu saya ambil yang baru ya, Pak Nadif.
Ya, bentar dong, Pak.
Hari pertama juga toh.
Beta balom makan ini.
Selamat makan, selamat makan.
Tapi ale tadi lihat toh.
Parampuang kepala batu itu.
Dia punya muka paling kesal sekali.
Karena dia tidak bisa lawan beta.
Hari pertama kerja.
Mau dapat pecat.
Lo seneng boleh, Div.
Gue yakin pasti bokap lagi ketemu sama mamanya Michelle.
Bener gak sih itu mamanya Michelle?
Permisi Mas, udah reservasi belum ya?
Belum, belum, belum.
Untuk berapa orang?
Mau duduk di mana?
Duduk sini aja.
Mbak, saya langsung pesen cafe latte ya.
Ditunggu ya, Mas.
Emang dasar usil nih orang satu.
Hancur ini katong sudah.
Basah, Nona, hancur.
Ya, aku rasa seperti itu sebaiknya.
Jauh banget lagi.
Asik banget ngobrolnya, gak kedengeran tapi.
Itu kayak Rifki deh. Ki!
Tadi ada yang menyebut nama Rifki anak aku.
Bener anak aku ada di
Rese banget sih.
Baik, baik, baik.
Udah lama banget kita nggak ketemu ya, bro.
Lama banget itu.
Oh ya terus lu kenapa ngilang gitu aja?
Wah, panjang bro ceritanya.
Gimana kalau kita ceritanya di situ aja?
Thanks banget ya, Roy.
Kamu mau dengerin cerita aku?
Aku udah lega sekarang jadinya.
Ya pokoknya seperti yang aku bilang tadi.
Kamu awasin dulu suami kamu beberapa waktu ini.
Kalau dia masih belum juga mutusin dengan perempuan itu.
Ya, mungkin jalan yang terbaik buat kamu adalah pisah dengan.
Oke.
Aku akan coba ikutin.
Saran kamu. Ngomong-ngomong, kamu itu kok jadi lebih bijak ya selama jadi single parent loh.
Ya mungkin karena anak aku.
Keras kepala banget.
Jadi aku terlatih untuk jadi sabar.
Kerja bagaimana e?
Sebetulnya nona ini bisa kerja atau tidak?
Saya nggak sengaja tadi ditabrak sama.
Lihat ini beta punya baju jadi kotor toh.
Gak sengaja juga.
Maafin ya, Kak To.
Saya ada harus ngelakuin sesuatu.
Mohon maaf atas kelalaian karyawan kami.
Sebagai permintaan maaf saya.
Apa yang menu yang kakak pesan, kami berikan gratis.
Oh ya, jadi beta bisa pesan menu tambahan ka?
Asli, gratis semua, Pak.
Atas permintaan maaf kami.
Nona lain kali itu kerja yang batul.
Hari ini kamu sudah berulang kali melakukan kesalahan.
padahal kamu hanya menganggap
Melayani satu table.
Kamu bisa kerja nggak?
Bukan hanya memalukan.
Tapi kamu juga sudah merugikan kamu.

ini upsetting banget
aku harus ngurangin aku sendiri
Sih, Pak.

agar itu atau tidak
akan mereka sampai keputusan